Tenang, tenang. Nanti kalau dia masuk ke
Rumah saya. Baru kita tangkap bosnya. Iya.
Tidak ilegal. Saya.
Beli cash and carry. You tahu? No credit, huh?
Begini saja.
Saudara terima uangnya 1 juta itu. Atau saya
Serah. Kalau saudara tidak puas.
Silahkan. Angkat kembali.
Bisa disegel. Saya hitung sampai 3.
Itu soal kecil buat saya.
Dagang untung rugi.
Biasa, ya. Ebol.
Pantang dikucilkan.
Barang-barang sebagus ini mestinya cepat laku. Tapi ternyata
Percaya ilmu perdukunan semacam itu. Semuanya tipu-tipu. Sebagai seorang intelektual, semestinya Tuan
Tidak percaya hal-hal mistis ini. Hak Tuan untuk tidak percaya.
Tapi tidak berhak menilai saya. Permisi. Tuan Freddy, maafkan saya.
Aduh, Kalau dipikir-pikir bosen ya kita tiap malam nyari babi mulu, nyari babi. Pegel nih awak kalau begini nyari. Ya jelas.
Bosan bangun tiap malam. Tenang, tenang. Biasanya ini kalau malam.
Begini nih, babi suka nontot nih, udah keluar nih. Iya ya. Iya. Ini lu bagaimana dukun lu?
Tuh yang bibirnya biru. Lu kata manjur lah itu kayaknya tiba minta mie doang. Udah.
Udah, jangan ngomongin dukun lagi. Nih yang penting ini kita nyari si Jaya nih. Itu yang penting mah.
Lah iya. Klik. Ya ya. Kus. Ya ya. Kus. Ustad lu ngayap bae ya. Kus. Jai. Jai. Kus. Dia jadi.
Babi bukan bunyi kambing. Lupa, kirain kambing. Biarin aja dah.
Yang penting kita tidak kelaparan. Apa pun masuk ke mulut. Kita ngelalap.
Gua lagi licik lu.
Kok dimasukin sih? Tenang aja.
Gatel ya.
Gue pengen kencing dulu.
gue pengen kencing lu ya
Ada-ada aja gitu kencing lagi.
Beser lu mah.
Bisa lupa sama temen.
Muka gua lu tiup.
Enak aja nyangkain orang lo.
Mana bu pete.
lu yang niup juga
Nih yang lepak nih ansi PA.
Cuek banget lu.
Biarin aja, kurang ajar lu ya.
Bercanda aja, Bung.
Apa sih ini?
Apa ini? Apa ini?
Gua.
Lu.
Aduh.
nah gua mau
saya buka ting lu
Aduh.
kala gua ada yang ngelepak
Gua mau.
Lu.

Kita.
lu marah mu
lu marah mu
Aduh, buset deh. Bukan ini. Nih gua. Aduh.
Lu. Eh. Apa?

kamu pun keras keras jadi kabur tuh
ibu ia langsung takut
Setan.

ibu ia langsung takut
Wah, pergi.
Gua, temen lu, Agung. Hei, Yakub. Gara-gara kamu, Jai.
Ora.
Raja Dika.

Mereka akan melakukan praktek babi ngepetnya setelah larut malam.
Dan sebaiknya kita waspada.
Apa yang harus kami lakukan, Bu?
Itu rumah saya. Kita tunggu di sini saja.
Mas Andi, itu mobilnya. Sebaiknya Mas Andi dan warga yang lain cepat kepung mobil itu. Tapi ingat,
Setelah babi ngepet itu keluar dari mobilnya dan masuk rumah Mas Andi, baru tangkap bosnya.
Kita tunggu di sini. Nanti saya akan menangkap babi ngepet itu.
Si Cebong sudah mulai berubah. Lihat, lihat. Dia berubah jadi babi. Wah. Wah, babi. Tenang, tenang. Nanti kalau dia masuk ke rumah saya, baru kita tangkap bosnya. Iya. Lihat, sekarang dia udah mulai masuk rumah. Ayo kita.
Mengambil barang-barang Bapak. Kurang ajar. Ini barang-barangku yang sangat berharga.
Itu, Pak, babi ngepet itu. Babi ngepet. Salma, apa-apaan kamu ini? Kamu bawa lagi penyihir.